Sementara di Trenggalek, puluhan mahasiswa menuntut hukum kebiri terhadap pelaku kejahatan seksual.
Segera disahkan menjadi undang-undang.
Mahasiswa menilai hukum kebiri tepat untuk membuat jera para pelaku.
Rencana pemerintah untuk mengkebiri pelaku kejahatan seksual terhadap anak di bawah umur.
Mendapat dukungan dari puluhan mahasiswa di Trenggalek.
Dengan menggelar orasi dan tanda tangan, mereka mendesak pemerintah segera mengesahkan undang-undang.
Mahasiswa menilai hukum kebiri tepat karena bisa membuat jera pelaku kejahatan seksual.
Ini kami mengajukan sebuah aspirasi rakyat bahwasanya hukum kebiri itu adalah hukum yang efektif.
Yang akan diterapkan yang saat ini masih ditemukan adalah hukum kebiri.
Karena sudah 13 tahun yang lalu terkait dengan hukum pidana dan perdata.
Ini dijadikan sebuah nantinya efek jera bagi masyarakat yang lain.
Kasus kejahatan seksual kini semakin merajalela.
Bahkan sasarannya kini anak usia di bawah umur.
Salah satunya seperti yang terjadi di Kediri.
Seorang pengusaha tega mencabuli 58 orang anak hingga mengalami trauma.
Bupati Trenggalek, Emil Elestianto Dardak yang menemui para demonstran mendukung adanya hukum kebiri.
Ini sudah menjadi perhatian kami sebenarnya dan setelah menerima surat.
Ya, meminta pemerintah Kabupaten Trenggalek untuk mendukung wacana Presiden Joko Widodo.
Untuk menertibkan kejahatan seksual.
Data dari kepolisian, kasus kejahatan seksual di Trenggalek maupun Jawa Timur tiap tahun terus meningkat.
Dan para pelaku sebagian besar adalah kalangan remaja.
Fadli Rahmawan, Trenggalek.